Di rumah sakit tuh pasien pada istirahat semua.
Aduh, Pa, gak enak kali, Pa. Orang mama udah janji gak bisa.
Ah, aku sakit tau.
Enggak, Tuan. Loh, bukannya nyomud teh ke rumah sakit tadi?
Iya, dia kabur dari rumah sakit. Bapak pikir dia pulang ke rumah.
Waduh, kabur. Enggak, dia nggak ada di rumah.
Si nyomud teh bandel juga ya pakai kabur segala.

Apa? Adriana kabur dari rumah sakit?
Tapi kok mama gak dibilangin pas Adriana masuk rumah sakit sih, Be?
Iya, Bebe minta maaf sama mama karena Be tidak sempat memberitahu.
Waktu itu Be masih panik dan sibuk, Mama.
Aduh, Adriana, Adriana. Dia ini masih kekanak-kanakan banget.
Maafin anak saya ya, Be. Mama jadi gak enak sama kamu.
Yang ada juga Be kali yang minta maaf, Mama, karena Be tidak bisa menjaga dengan baik Adriana.
Terus kamu tahu ke mana dia sekarang kabur?
Ya, tadi waktu Be di rumah sakit, Be pamit sama dia.
Karena Be mau cari makan.
Dan ketika Boy pulang, ternyata malah Boy ketemu dengan suster yang bilang kalau Adriana maksa mau pulang.
Jadi Be juga nggak tahu kalau Adriana ada di mana.
Tapi kalau di rumah nggak ada, karena Be cari ke rumah nggak ada.
Aduh, ya udah ya udah. Kalau gitu biar Mama sekarang telepon Adriana dulu.
Dan Be minta maaf karena Be sudah merepotkan Mama.
Enggak apa-apa. Yaudah.
Ada aja nih anak.
Ya Allah, semoga aja Tante Rempong itu jadi jenguk gue dan bawa Boy ke sini.
Kan di sini enak.
Bebas, gak ada Mas B, gak ada Reva.
Siapa tau aja kalau Boy jenguk gue.
Gue tau ini pasti yang nelfon Tante Marisa karena dia udah pulang dari dinner.
Adriana, kamu nih di mana sih, Nak?
Suami kamu tadi telpon kebingungan.
Sampai panik kayak gitu.
Mama sampai kaget.
Udahlah, Ma, biarin aja Adriana lagi kesel sama dia, Ma.
Kamu tuh ada di mana?
Kok tiba-tiba kabur terus bikin dia panik?
Gimana kalau dia kesel terus marah sama kamu, Adriana?
Ya terus mau ceraiin Adriana.
Adriana gak peduli kalau Mas B mau ceraiin Adriana sekalipun.
Karena Ade udah dapat mobil dari Mas B.
Karena Adriana juga udah dapat rumah dari Mas B.
Dan mama beserta dia udah dapat rumah juga kan dari Mas B.
Itu udah cukup, Ma.
Udah lebih dari cukup.
Sekarang tuh yang Adriana pikirkan.
Adriana itu tetap mau balikan sama Boy.
Papa tau kan boy itu sekarang makin deket sama Reva.
Gak kayak gitu caranya.
Apa yang kamu punya sekarang ini belum cukup.
Mama gak setuju kalau kamu cerai.
Ada-ada aja lagi kamu.
Mau sampai kapan?
Nunggu sampai semuanya cukup.
Kita tuh gak akan ngerasa cukup terus menerus kalau kita masih butuh, butuh, butuh, butuh, butuh.
Udah lah, Ma, Adriana capek.
Sekarang yang Adriana mau cintanya Adriana, Ma.
Adriana pengen hidup tenang, bahagia.
Dan Adriana udah gak tahan lama-lama.
Adriana mau tinggalin Mas B dan Adriana akan kembali lagi sama Boy.
Cukup, Ma, cukup.
Pikirin perasaan Adriana.
Tapi bukan gini caranya, Adriana.
Kamu kabur dan melarikan diri kan bikin Be bingung.
Mama yakin dia akan nyari kamu ke mana mana.
Udahlah, jangan bikin dia panik, Adriana.
Tapi nggak sekarang ini.
Adriana pengen sendiri.
Lebih enak kayak gini, gak ada yang ganggu dan gak sakit kepala Adriananya.
Oh ya, Ma, Mama jangan kasih tau dulu.
Mas B kalau kita teleponan dan di mana keberadaan Adriana, oke?
Reva, tolong sampaikan salam ke orang tua kamu ya sayang.
Iya Om, yaudah kalau gitu aku pulang ya. Makasih Om.
Akhirnya pulang juga.
Pa, Mama harus jenguk Adriana di rumah sakit.
Ya nggak usah sekarang dong, Ma. Besok aja.
Ini kan udah malem.
Ya nggak enak tau, Pa. Mama kan udah janji sama Adriana.
Lagian seharusnya kan kita makan itu barengan Adriana.
Tapi dia sakit, terus dia dirawat di rumah sakit.
Kasian tau, Pa.
Gini aja, Pa, Mama mau ikut Boy anterin Reva.
Habis itu mama ke rumah sakit.
Besok aja, mah. Udah jam segini kali.
Di rumah sakit tuh pasien pada istirahat semua.
Aduh, Pa, gak enak kali, Pa.
Orang mama udah janji gak bisaan.
Ah, Pak sakit tau.
Aduh, teleponnya udah nyalain gak ya? Tadi kan dimatiin.
Nggak cocok ini mah.
Memang udah takdirnya mah kalau kita tuh pulang berdua malam ini.
Akhirnya setiap hari kita teh kerja.
Banyak pasien motor.
Perlu refreshing kita teh, Bah.
Mudah-mudahan besok teh jadi ya.
Ke Citarik mah ya.
Ya harus jadi atuh.
Eh, tapi kalau Om Dudung ikut.
Yang jagain bengkel siapa?
Tah bener dong.
Mendingan kamu di sini aja di Jakarta.
Alah, Bah, tuh Bah.
Ini tega ke saya teh, saya mah ikut atuh, Bah ya.
Atuh, Bah, ya.
Jangan pegang-pegang.
Om Dudung boleh liburan atuh ya, Neng ya.
Lagian Neng juga tadi bercanda.
Ah, Bah, tuh.
Kata Neng Raya juga.
Saya boleh liburan.
Diapain saja sama Sri.
Sudah apa aja sama Sri.
Saya mendapatkan sinyal-sinyal cinta.
Ya, nggak lama lagi saya akan menyatakan cinta padanya.